Bank Indonesia resmi meluncurkan uang rupiah baru tahun emisi 2022 hari ini.
Peresmian dilakukan oleh Gubernur BI Peri Warjiyo dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Peresmian juga dihadiri oleh keluarga pahlawan nasional yang wajahnya ditampilkan dalam pecahan uang kertas baru tersebut.
Meski demikian, BI menegaskan uang rupiah kertas sebelumnya tetap berlaku sepanjang belum ditarik dari peredaran.
Uang kertas baru yang dikeluarkan adalah pecahan Rp100.000, Rp50.000, Rp20.000, Rp10.000, Rp5.000, Rp2.000, dan Rp1.000.
Uang pecahan baru tersebut menampilkan 12 tokoh pahlawan sebagai gambar utama pada bagian depan.
Gambar itu dipilih dengan memperhatikan prioritas provinsi yang belum terakomodasi dalam uang rupiah pahlawan di lingkup nasional.
Dan memiliki ketokohan nasional.
Kini masyarakat dapat menukarkan uang kertas baru dengan mengakses aplikasi pintar.bi.go.id.
Meski begitu, selama uang kertas sebelumnya belum ditarik, uang tersebut masih sah digunakan sebagai alat untuk bertransaksi.